Sekarang juga adalah waktu yang tepat.
Untuk meminta kembali istri Bang Harun.
Saya takut, Pak.
Jangan takut ditolak, Bang Harun.
Dalam buku Seluk Beluk Usaha.
Sebagai manusia itu kita tidak boleh takut ditolak.
Sekali kita ditolak, dua tiga kali kita mencoba lagi.
Urusan rumah tangga memang pusing, Mang Harun.
Saya pusing dengerin saran Bapak.
Gak usah dah.
Enggak kok, gak ngerepotin.
Bos, sudah ya bos ya.
Bukannya saya usil.
Lagi ada masalah.
Ya.
Berarti lu yang usil.
Eh, Det, saya itu cuma pengen tahu.
Kok situ yang usil sama saya?
Dia itu lagi ada masalah.
Gara-gara ketahuan jalan sama.
Situ sih banyak ngomong, Dep.
Tapi si Deddy udah ngebuka borok orang. Iya.
Saya belum bayar.
Terima kasih, Mas.
Sudah ya, Bos.
Saya sudah tidak kuat.
Jangan main HP mulu.
Saya tidak main HP, Bos.
Saya sedang.
Emput, tapi.
Tidak membalas.
Kenapa kagak nelpon?
Saya tidak berani, Bos.
Tadi gue ketemu si Salim.
Dia udah gak sama bininya.
Baru satu. Lagi sakit, Jack.
DB itu apa?
Demam berdarah yang.
Aduh, umur berapa anaknya?
Kasian banget, masih kecil udah kena demam berdarah.
Gue ke sini mau pin.
Syukur atuh kalau sehat mah.
Pipih sama bapak juga sehat nih.
Masya Allah, Pipih lupa Mi.
Iya Mi, pipih transfer sekarang.
Kenapa lu ngelirik gue?
Gimana Gun ya?
Bukannya gua kagak mau minjemin duit sama lu.
Tapi gue lagi kagak ada duit.
Oh, gitu ya.
Iya, lo kan masih punya penyakit punggung.
Abang kan udah bilang.
Mesti bawa lo ke rumah sakit.
Mudah-mudahan duit dari si Salim cukup.
Udah diajak makan siang.
Eh, mau ngapain lagi lu?
Alia cuma mau tanya.
Engkong nyuci mobilnya mau dibantuin atau enggak?
Ntar mobil gua tambah kotor lagi.
Dasar bocah ya.
Dia tuh dari dulu tukang ngibul, Yang.
Kita jangan kemakan sama omongan dia.
Dia paling minjem duit juga buat seneng-seneng.
Kenapa lu cemberut aja?
Lu ngotorin mobil dia.
Alia cuma mau bantuin Kang Naim.
Kain batik, kain satin.
Orang punya niat baik malah dimarahin.
Belum pernah engkong gibang tuh orang.
Ah, nggak usah dipikirin.
Kok nggak usah dipikirin.
Ya udah deh, kita pulang aja deh.
Tadi di ke rumah gua. Kirain mau pulangin duit.
Dia malah minjem lagi.
Kok lu kagak kasih tahu gua?
Nah, ini gua kasih tau.
Kok berangkatnya siang?
Iya, ketemu kliennya siang.
Dapat salam dari Gugun.
Tadi dia habis dari rumah gua.
Oh, dia nemuin lo.
Iya, datang-datang minjem duit.
lu dikibulin din
Semalam si PI ngasih tahu gua.
Habis itu gua langsung ke rumah sakit.
Anaknya beneran sakit.
Iya, kena demam berdarah.
Nih, lo tau nggak Ineke ke mana?
Ke rumah tantenya kan?
Lo masih suka hubungin dia nggak?
Kadang-kadang, emangnya kenapa, Mas Pur?
Dia cerita nggak lagi sibuk apa?
Gue jadi ngerasa gak dianggap.
Menurut lu gimana?
Nih, kok diem aja?
Ih, abis aku bingung harus jawab apa.
Abang lihat orang pakai baju abu-abu nggak?
rabah bpeg tujuh bang
Pak Sopian, apa kabar? Baik. Gimana, Bang Harun? Saya baik, Pak. Maaf, maaf. Maksud saya,
Aisyah gimana? Saya nggak tahu, Pak. Saya telepon, nggak diangkat. Saya SMS, nggak dibales. Ini maaf ya.
Bang Harun ya, bukannya maksud hati saya mau mencampuri urusan rumah tangga Bang Harun. Tapi.
Menurut buku Seluk Beluk Rumah Tangga yang saya baca, sebagai suami itu kita harus proaktif.
Proaktif gimana, Pak? Sekali lagi saya meminta maaf, Bang Harun. Jadi kalau Bang Harun masih menyintai
Istri Bang Harun sekarang juga jemput. Tunjukkan sama Mbak Isa kalau Bang Harun itu masih cinta.
Apalagi Bang Harun punya anak. Nah, anak adalah tanda cinta kasih kita. Kita? Itu kan anak saya sama.
Bisa. Maaf Bang Harun, saya salah menggunakan kata. Oh ya, kembali ke saran saya. Sekarang juga adalah.
Waktu yang tepat untuk meminta kembali istri Bang Harun. Saya takut, Pak. Jangan takut ditolak, Bang Harun.
Dalam buku Seluk Beluk Usaha.
Nah, sebagai manusia itu kita tidak boleh takut ditolak. Sekali kita ditolak, dua tiga kali kita mencoba.
Lagi. Saya pusing, Pak. Urusan rumah tangga memang pusing, Mang Harun. Saya pusing dengerin saran Bapak.